Masih dari festival film tersebut ada kisah bahagia dari Toronto Film Festival.
Seorang blogger dari Indonesia baru-baru ini jadi bahan pemberitaan media hiburan internasional.
Dinilai beruntung disambut dan dipeluk bintang Hollywood Julia Roberts di panggung Toronto International Film Festival.
Wah, itu kaosnya pasti nggak akan pernah dicuci, itu langsung dilaminating, dipajang deh di kamarnya ya.
Akun Twitter resmi Festival Film Internasional Toronto mengunggah kejadian tidak biasa.
Bak kejatuhan bintang, seorang fans asal Indonesia bertemu idolanya, bintang film Julia Roberts.
Semua ternyata hanya karena kaos.
At your t-shirt. I'm in love with you. That's incredible. What a good human you are. Thank you, thank you, Julia. I've been waiting to do this since 28 years ago. What? Well, get on up here. Where are the stairs? Sam, where are your stairs? Come on up. Come on up. I'm coming to you. There are no stairs. Ya, ternyata Julia Roberts tersentuh hatinya melihat sang fans pria mengenakan kaos Beloved Apparel.
Sebuah gerakan sumbangan dan dukungan bagi wanita dan anak-anak.
Dan identitas fans yang beruntung itu akhirnya terungkap.
Salah satunya berkat cuitan sutradara Joko Anwar.
Sang fans beruntung adalah Kenny Santana, travel blogger asal Indonesia.
Di akun Instagramnya, Kartu Pos Insta, Kenny juga membagikan cerita mimpi jadi nyatanya bertemu sang idola.
Kenny mengaku sudah mengidolakan Julia semenjak menonton Pretty Woman, film yang mengorbitkan nama Julia Roberts 28 tahun lalu.
Dalam unggahan yang sama, Kenny mengaku bersyukur perjuangannya ke Toronto, Kanada akhirnya berakhir dengan cerita bahagia.
Bertemu dengan sang idola.